Kalau aku lanjutkan, aku bisa mati konyol. Aku harus pergi dari sini.
Aku tidak punya pilihan. Aku harus menggunakan tenaga dalam.
Maafkan aku, Guru. Aku tidak bisa membantu Guru. Bertahan lagi nih.
Kalian benar-benar keterlaluan.
Serahkan semuanya kepada Allah.
Dia adalah zat yang tidak pernah tidur.
Suara itu, suara yang aku dengar di padang pasir.
tidak ada yang bisa mengatasi perang ini
Apakah pedang itu kuncinya?
Apakah pedang itu bisa mengatasi jurus Mahesa ini?
Aku harus coba mengeluarkan pedang itu.

Nyai, bantu aku.
Bocah itu tidak bisa diremehkan.
Dalam keadaan keracunan, dia masih bisa melawan.
Aku harus membantu Mahesa supaya aku cepat mendapatkan mustikaku.
Heh, jangan bangga dulu.
Kami berdua belum kalah.
Belum tahu ya?
Perbuatan kami berdua.
Kita serang Amin.
Yuk, kita lawan pakai jurus yang lain.
Pakai jurus apa?
Hamba menyampaikan duka yang sedalam-dalamnya.
Atas musibah ini.
Dan aku ingin meminta bantuan.
Dan mensolatkan jenazah putraku.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Dengan status hamba sebagai seorang terpidana.
Bukankah itu justru
Sebuah penghinaan, Gusti.
Aku bebaskan Syekh Nurjati.
Dari segala tuntutan.
Kalian yang berada di sini bersamaku.
Jika Syekh Nurjati.
Sudah aku bebaskan.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Syekh Nurjati dibebaskan.
Ayahanda menghendaki Syekh Nurjati.
Memimpin sholat jenazah untuk Raka Walangsungsang.
Syekh Nurjati tidak boleh dibebaskan.
Masalah Senurjati.
Tidak perlu diperpanjang lagi, Rai.
Bukankah kita sudah
Rencana yang sangat begitu baik.
Dari rencana sebelumnya, Rai.
Dia akan mengganggu rencanaku yang berikutnya.
Kamu tidak perlu.
Menyingkirkan Syekh Nurjati.
Cara lain, Rai.
Mau ke mana kamu teh?
ia hanya yang penting
Selesai tahu.
Itu buat.
Ayo Kiaman.
Oh, bongana ngaracun ka.
Ya, heeh atuh. Sok wani mah.
Racun.
Kanuragan mereka sangat tinggi.
Kalau aku lanjutkan.
Aku harus pergi dari sini.